PT Pertamina Persero merencanakan pembangunan terminal bahan bakar minyak baru di Sukabumi dan Depok, Jawa Barat.
Pembangunan terminal BBM baru ini bertujuan membagi beban terminal BBM di Plumpang, Jakarta Utara.
Dengan kapasitas mencapai 14.250 kiloliter per hari, saat ini Terminal BBM Plumpang Jakarta Utara menjadi satu-satunya.
Fasilitas penampungan BBM untuk pendistribusian ke 876 SPBU di Banten, DKI Jakarta, dan Jawa Barat.
Bahkan Terminal BBM Plumpang merupakan terminal BBM terbesar di dunia saat ini.
Seperti dilansir Detik Finance, menurut Senior Vice President Retail Fuel Marketing Pertamina, Gigih W. Irianto,
Nantinya setengah kapasitas BBM di Terminal BBM Plumpang akan dialihkan ke Depok dan Sukabumi.
Sehingga beban terminal BBM Plumpang bisa berkurang.
PT Pertamina Persero memperkirakan pembangunan terminal BBM di Depok dan Sukabumi akan memakan waktu hingga 4 tahun.